Kamu udah tidur, Pak?
Yaudah aku ke kamar ya.
Papa mau tanya sama kamu.
Sebenarnya ada apa?
Kamu sama mama tadi.
Udah saya anggap keluarga.
Nanti tolong dibantu-bantu ya.
Al sudah cerita sedikit.
Mengenai situasi kalian.
Untuk sementara kalian boleh tinggal di sini.
Nanti siapkan kamar.
Sebelumnya, Bu Rosa, saya mau bilang.
Untuk mengizinkan saya untuk tinggal di sini.
Kamu tinggal di sini dulu ya.
Tolong ditemenin ke pavilion ya.
Aku bersih-bersih dulu ya, Ma.
Sambung cerita lagi.
Walaupun saya kurang setuju, tapi.
Untuk alasan kemanusiaan.
Kali ini bisa diterima.
Tapi Al harus menceritakan kepada saya lebih detail.
Selain concern dia terhadap Kayla.
Nggak biasanya Al bawa perempuan tidak dikenal ke rumah ini.
Siapa sebenarnya dia.
Pokoknya saya harus dapat penjelasan.
Malam ini. Udah rapi, udah wangi ya anak mama. Sekarang istirahat. Ya. Mbak Nia, kita tinggal.
Dulu ya, ini kan kamar udah Kiki bersihin, jadi Pak udah bisa langsung istirahat. Iya, nanti kalau ada.
Apa tinggal kabarin kita aja ada perlu apa gitu. Makasih ya Mbak udah disiapin semuanya, rapiin. Bilang apa?
Makasih. Sama-sama. Selamat istirahat ya. Kita permisi dulu ya, Mbak. Ya. Mari. Anak mama yang cantik. Maaf ya.
Kayla jadi terlibat dalam semua ini. Tapi sekarang kita udah ada di tempat yang aman.
Kayla nggak usah takut lagi, ya? Iya. Kita beruntung ada yang mau nolongin kita. Om Al baik ya, Mah.
Iya. Om Al baik. Kita harus banyak-banyak terima kasih sama Om Al.
Sama Bu Rosa juga karena udah nolongin kita. Mah, aku capek pindah-pindah terus.
Mama akan berusaha sebisa Mama biar kita dapat tempat kita sendiri. Janji ya, Mah. Janji.
Aku gak nyangka ternyata Al yang menjadi penyelamat hidup aku dari kekejaman Mas Permadi.
El, mau langsung makan? Kita? Ntar aja. Nanti aja. Oke. Dia lagi kangen.
Mas, kamar pavilion udah Kiki bersihin, terus Mbaknya sama anaknya udah di kamar, Mas.
Terus ya kamu masih utang sama mama cerita detailnya.
Salah satu penumpang pesawat yang aku tumpangi waktu jatuh.
Jadi di pulau waktu itu.
Tahun pertama aku hidup sendiri. Setahun berikutnya muncul beberapa orang dari
Sisi pulau yang berbeda. Salah satunya Nia.
Sewaktu aku hilang ingatan, Nia salah satu orang yang banyak membantu aku di sana.
Satu lagi yang masih hidup namanya Rendra.
Memang pada saat itu tinggal sisa kami bertiga di sana.
Dan kami saling berjanji.
Kalau misalkan tiga-tiganya bisa kembali dengan selamat.
Harus saling menolong.
Tapi kalaupun cuman salah satunya.
Harus menemui keluarga.
Dan bisa membantu keluarga mereka.
Harus ditepati kan.
Sekarang kebetulan dia lagi mengalami kesusahan.
Ya, awalnya mama memang masih ragu dan.
Mama agak kurang welcome.
Tapi setelah mendengar cerita kamu ini.
Kenapa kamu menolong dia?
Ya, dan ya.
Mama akan berusaha untuk.
Menerima Nia dan anaknya di sini.
Karena kalian sudah berjanji.
Terus by the way tadi kamu cerita dia ada masalah.
Sampai harus dibawa ke sini.
Parah, maksudnya separah itu.
Mungkin karena belum cerita lebih detail.
Nggak sengaja ketemu di jalan.
Waktu aku sama Rini lagi nyari Askara sama Rena.
Bawa ke rumah sakit.
Ternyata dari rumah sakit.
Sempat ketahuan sama.
Aku lupa suaminya atau anak buah suaminya lah.
Minta izin untuk dibawa ke.
Jadi mamanya Randy itu.
Dititipkan kontrakan sama temennya.
Jadi ditaruh di sana dulu.
Tadi anak buah suaminya datang untuk.
Bawa si Nia sama anaknya.
Mungkin karena ketakutan ya jadi mereka kabur.
Ya kurang lebihnya seperti itulah.
Aku juga mikirnya.
Ya butuh tempat tinggal lah mereka.
Butuh tempat untuk berteduh.

Kalau misalkan itu terjadi sama Andin kan.
Dulu Andin juga pernah pergi sama Rena.
Aku juga bingung nyari dia.
Seperti apa kan?
Cuman kalau misalnya nggak ngizinin ya mungkin aku bisa carikan tempat yang lebih aman.
Mama sudah tahu, sudah jelas ceritanya.
Kamu sudah menceritakan dan latar belakangnya seperti itu.
For sure. Mama tidak keberatan, ya.
Kalau kalian juga kan?
Kasian juga kasus KDRT seperti itu.
Dan ya, mama juga ngebayangin kalau itu terjadi sama anak mama dan cucu mama.
Pasti juga gak akan terima itu.
Tapi ya mau sampai kapan mereka di sini?
Ya, aku sih berharapnya secepatnya ya, Ma.
Ya, karena kalau misalkan bisa cepat berarti kan masalah dia sama suami.
Cuman kalau ditanya berapanya, aku juga nggak tahu karena belum ngobrol lebih lanjut.
Gimana pun juga aku banyak utang budi juga lah sama dia.
Yeah, I understand.
Aku banyak mengalami hal-hal yang sangat luar biasa juga di pulau.
Dia yang banyak bantu juga.
Ya, walaupun kita menerima orang asing.
Seorang perempuan dan anaknya masuk ke dalam rumah ini.
It sounds ridiculous.
Aku pun juga ngerasa gak nyaman, Ma.
Aku nggak pernah bawa perempuan ke rumah.
Dan mama juga tahu kok pasti kamu membawa seseorang ke sini, ke rumah ini.
Pasti ada sebabnya.
Dan pasti ada alasan yang tepat dan alasan yang baik dibalik ini semua. No.
Atas dasar kemanusiaan kita menolong mereka.
So kamu jangan khawatir.
Mama akan terima mereka.
Ya, thank you.
Kalian dengar itu ceritanya?
Ya bersikap baik aja lah ya.
Gak usah mikir yang aneh-aneh.
Nia sudah saya anggap sebagai adik sendiri. Iya.
Bagaimanapun, saya akan selalu setia sama Andin.
Mama lega dengarnya. Ya.
Andin selalu di sini.
Setiap hari sama aku.
Gak ada yang bisa menggantikan Andin.
Cuma tolong dikasih tahu juga tuh Uya, Riza, Boim.
Atau mungkin ada anak buahnya Riza juga di sini.
Dikasih tahu ya.
Biar nggak kaget kalau ada perempuan di sini.
Jam berapa sih sekarang nih?
Gak mau makan?
Emang udah siap makan malam?
Udah, Mas, udah Kiki siapin.
Yuk ke dapur.
Terima kasih ya, Mir.
Pak Nino masih mikirin omongan detektif tadi ya?
Saya lebih memikirkan gimana kondisi Rena sekarang.
Sampai saat ini nggak ada kabar satupun tentang keberadaan Rena.
Saya khawatir kondisi Rena.
Apa pun caranya Rena harus ditemukan.
Gimana kalau besok kita coba cari Reina sendiri?
Jadi ada pencarian dari detektif, ada juga dari kita.
Iya, siapa tahu kan dengan banyak yang terlibat, Reina jadi cepat ditemukan.
Pasti, pasti saya akan terus cari.
Saya akan cari Rena sampai kapan pun.
Rena harus ditemukan.
Saya takut kalau Rena sampai kenapa-napa.
Saya nggak akan bisa terima kenyataan itu.
Saya percaya pada Al.
Saya percaya kalau dia kenal dengan perempuan itu, menganggapnya sebagai adik sendiri.
Tapi apakah alasan itu tepat untuk Al membawanya ke rumah ini?
Apakah keputusannya tepat?
Keluarga ini sekarang sedang banyak masalah.
Apa memasukkan seorang perempuan dan anak yang sedang mengalami masalah keluarga adalah tindakan yang tepat?
Jangan sampai masalah keluarga ini makin bertambah.
Rasanya saya tidak bisa menanggung lebih dari ini.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Aldebaran, kami dari tim penyelidik kepolisian.
Gimana Pak? Apakah ada update?
Tentang hilangnya.
Putri Bapak.
Update apa, Pak?
Jadi begini, Pak.
Kami berhasil menelusuri.
CCTV yang ada di bangunan-bangunan di luar mall.
Dari salah satu CCTV.
Terlihat memang Rena keluar dari mall.
Dan masuk ke Jalan Pemuda.
Ini anehnya, Pak.
Setelah Rena keluar dari frame kamera.
Dia tidak terlihat lagi di mana pun juga.
Rena diajak oleh seseorang.
Dan tidak terekam oleh kamera.
Maksudnya maksud Bapak?
Belum tentu juga, Pak.
Sebelum ada permintaan tebusan.
Belum tentu Rena jadi korban penculikan.
Tapi kami akan terus.
Melakukan penyelidikan terhadap Rena.
Kami akan kabari lagi ke Bapak.
Kamu di mana sekarang, Nak?
Apa kamu baik-baik aja?
Papa harus cari kamu ke mana lagi, sayang?
Papa harus cari kamu ke mana?
Cari adik kamu ke mana?
Pak Bos bawa dia.
Ke rumah ini.
Katanya cuma tinggal sementara ya.
Cuman siapa ini orangnya?
Mbak Nia ini emang.
Sengaja modusin Mas Al.
Iya bener deh kayaknya.
Apalagi kan ditambah pakai acara dia bawa anak.
Mbak Mir, dia bawa.
Buat untuk menambah simpatinya.
Mas Al terhadap dia.
Posisinya pas.
Terus dia ucuk-ucuk bawa anak.
Mikir lo kejauhan.
Pak Bos lagi mau kepincut kayak begini.
gak bisa dia
gak tau dia
Gak bisa dia.
dia mau ke sini
jadi dia lupa

Apa pun itu yang ada di diri Pak Bos.
Itu cuma buat.
Kiki juga percaya.
Kalau Mas Al itu gak bakal kepincut.
Kiki juga percaya kalau Mas Al itu nggak bakal goyah imannya.
Cuma masalahnya adalah.
Kalau sampai ternyata dia pakai.
Lah, ya benar kan? Namanya orang usaha.
Gak usah mikir terlalu jauh gitu, Ki.
Gak usah sujon, bisa dosa tau.
Gak mungkin lah Pak Al kayak gitu.
Dan kalian kan udah denger sendiri.
Pak Al itu memang untuk menolong mereka.
Ya, kita cukup percaya dan dukung Pak Al aja.
Kok belum tidur?
Iya, belum bantu.
Kayla udah tidur dari tadi.
Kalau sayanya sih.
Kenapa nggak bisa tidur?
Nggak tahu, banyak pikiran aja sih kayaknya, Al.
Banyak banget makasih sama kamu. Aku nggak bisa.
Kan dulu di pulau juga ada saling janji kan.
Untuk saling jaga, saling bantu.
Gak usah dipikirin.
Saya belum ketemu sama istrinya Al.
Aku mau bilang makasih juga sama dia.
Biar ini juga nggak salah paham karena.
Dengan paling kecewa.
Maaf cuma bisa lihat di foto ya.
Istri saya sudah meninggal.
Saya nggak tahu sama sekali.
Fisik dan hatinya.
Saya istirahat ya.
Kamu juga tidur aja malam-malam.
Banyak istirahat soalnya.
Kamu tahu kan kenapa?
Mama bukannya mau sembunyiin dari papa.
Yang papa pikirin itu udah banyak, Sa.
Masalah yang satu belum selesai, yang lain udah timbul lagi.
Askara yang belum ketemu.
Dan ditambah Rena juga hilang.
Baru ada lagi.
Soal Nino yang menekan Al.
Untuk bisa ngedapatin.
Hak asuhnya Rena.
Masa mama mesti tambahin lagi?
Pikiran papa dengan kondisi mama sekarang.
Kamu ngerti kan?
Ya udah kita.
Kita mending doain Askara sama Rena ya, Ma.
Supaya bisa cepat ketemu.
Mama selalu kepikiran cucu-cucu mama.
Kita nggak tahu mereka ada di mana.
Udah makan atau belum?
Bye.

iya iya ini mama mau tidur aja
iya mama mau tidur

kasian selain mama
Ya. Iya.
tapi masalah terus datang bertupi tupi

mama pasti kondisi mama jadi kayak gini
Lemas sekali.

Kasian mama. Di saat
mama pasti kondisi mama jadi kayak gini

mama pasti kondisi mama jadi kayak gini
Bertubi-tubi. Mama.

Makanya kondisi mama jadi kayak gini.

penyakitku pasti bertamba parah
Penyakitku pasti bertambah parah.
Aku takut.
Takut hal ini akan jadi beban untuk papa dan
Elsa.
Apalagi masalah bukan berkurang.
Malah terus bertambah.
Papa udah kehilangan anak dan cucu-cucu.

Gimana nanti kalau papa juga kehilangan aku?
Ya Allah, aku gak sanggup ngebayangin hancurnya hati papa.
Ma? Mama udah tidur, Pak.
Ya udah aku ke kamar ya.
Papa mau tanya.
Sebenarnya ada apa?
Kamu sama mama tadi.
Kamu sama mama menyembunyikan sesuatu.
Apa sebaiknya gue ngeles aja ya?
Terus kasihan papa juga.
Demi kebaikan mama sama papa.
Bener ada yang kamu sembunyiin.
bukannya aku ngomongnya
Menutupi apa pun dari papa.
Soal kondisinya mama.
Tapi tadi mama.
Untuk rahasiain ini dari papa.
Tadi pas aku pulang.
Tapi nggak berapa lama mama bangun.
Dan saat itu juga papa datang.
Mama minta sama aku untuk rahasiain ini.
Karena mama takut papa semakin khawatir.
Sedangkan sekarang lagi masalahnya banyak banget.
Papa mau ke dalam dulu.
Papa mau cek dulu.
Aku minta tolong sama papa.
Nanti kalau papa kasih tahu ke mama.
Jangan ya, Pa.
Mending nanti kita check up mama lagi aja, Pa.
Mama selalu begini.
Gak mau ngasih tahu keadaan sebenarnya.
Ini papa juga harus cari Rena sama Askara.
Udah kalau gini udah papa di rumah aja deh.
Papa jagain mama.
Papa juga gak akan bisa tenang.
Kamu coba bantu papa juga.
Tanyain aja kondisinya gimana.
Update-nya gimana dalam pencarian Rena sama Askara.
Supaya dia tahu kalau dia nggak sendirian.
Itu pasti, Pak.
Kamu jangan ngomong begitu dong.
Sekarang aku lebih kepikiran mama sama papa.
Apa gini aja ya Pak, kita cari ART kali ya Pak.
Buat jagain mama.
Papa udah dari zaman dulu pengen ngomong sama mama.
Kita cari pembantu aja di sini.
Mungkin ini saat yang tepat sih.
Kamu tolong bantuin ya, bantu cari ya.
Kasian mama, pasti dia kecapean gara-gara papa.
Mending aku cari minum sendiri deh.
Saya dengan anak-anak saya, Rena dan Askara.
Semoga berbagai upaya saya ada hasilnya.
Ya Allah yang Maha Pelindung.
Di mana pun ia berada.
Limpahkanlah rahmat dan.
Kasih sayangmu padanya ya Allah. Kirimkan.